Tapi buat apa lagi?
Toh papa juga marah kan sama gue.
Teleponnya masih belum diangkat juga loh.
Papa juga nggak tahu, Ma.
Mungkin dia stres.
Atas segala hal yang terjadi.
Pak Al.
Aku tuh masih gak nyangka loh.
Bisa sampai seviral ini.
Dan banyak banget yang komen.
Udah gitu komennya rata-rata tuh negatif semua.
Tapi tadi aku sempat lihat.
Fotonya udah dihapus sih sama akun gosip itu.
Aku tuh percaya loh.
Apa yang kita tanam pasti akan kita tuai suatu saat.
Ya, dengan kejadian seperti ini.
Harusnya ngebuka mata semua orang.
Ya, Elsa itu nggak sebaik seperti apa yang dipikirkan.
Dengan apa yang dia tunjukkan itu benar-benar beda.
Ya nggak sih?
Sekarang simpelnya gini, contohnya kamu.
Selama ini apa yang aku ngomong mengenai Elsa?
Kamu gak pernah percaya.
Kenyataannya apa sekarang?
Dan kalau berbicara mengenai Elsa.
Impactnya apa buat dia?
Harusnya kejadian seperti ini.
Ngebuka mata Elsa juga.
Nggak semua orang bisa dibodohi.
Ya terlepas dari perselingkuhan itu benar apa enggak.
Kejadian seperti ini.
Ada orang nyerang dia.
Berarti banyak yang gak suka sama.

dan ada orang yang nyerang dia
Kebenaran.

dan itu artinya
kebenaran akan terungkap
Bener juga sih.
Selama ini kan dia selalu berusaha baik-baik.
Dan bikin orang tuh percaya sama dia.
Ada aja yang bikin nama dia itu jelek.
Sepintar-pintarnya kita menyembunyikan bangkai.
Suatu saat baunya akan tercium.
Mas, itu muka kamu kenapa?
Mas Randy kenapa, Mas?
Kok bisa ada yang nyerang dia?
Ya, ini urusan penyelidikan foto Elsa dan Ricky itu ternyata berbuntut panjang.
saya mau telepon angga dulu
Eh, bentar ya.
Ini Al telpon bentar ya.
Enggak? Lagi sibuk nggak?
Enggak, ini gue lagi di jalan.
Ini ada yang secara nggak langsung mengganggu penyelidikan Randy ke Elsa dan Ricky.
Dia beberapa kali mengirim preman untuk menghadang Randy.
Nanti lo tanya detailnya aja ke Randy ya.
Kenapa? Kok serius banget?
Kamu terlibat urusan apa lagi sama Al?
Sayang dengerin ya, kamu gak usah khawatir, tenang aja, bukan masalah besar ya.
Semuanya baik baik aja.
Ya Allah, kenapa rumah tangga gue jadi begini?
Ini hal yang paling gue takutkan dari dulu.
Kehilangan pernikahan yang mati-matian gue jaga.
Mana?
mana lagi taksinya
Elsa pergi bawa koper.
Apa dia diusir sama suaminya?
Berarti mereka ribut besar.
Nino pasti udah ngeliat postingan di mulut tante itu.
Rencana gue udah hampir berhasil.
Alhamdulillah sudah sampai. Hati-hati pelan-pelan.
Kamu gak akan ngelakuin hal-hal yang aneh.
Kita sebentar lagi mau nikah loh.
Aku gak mau.
Kamu terlibat urusan yang aneh-aneh.
Aku takut kamu kenapa-kenapa.
Kamu sweet banget sih, sayang.
Percaya sama calon suami kamu ini.
Semuanya bakal baik-baik aja.
Kamu ini dibilangin kok malah bercanda gitu sih?
Ya udah aku masuk dulu ya.
Lu di mana sekarang?
Gue ke sana sekarang.
Ya. Ada yang mau gue tanya.
Yuk.
Gue gak tahu harus ke mana.
Rasanya gue udah gak punya siapa-siapa lagi.
Tapi buat
Toh papa juga marah kan sama gue.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Hmm.
Teleponnya masih belum diangkat juga loh.
Papa juga nggak tahu, Ma.
Mungkin dia stres atas.
Segala hal yang terjadi.
Ini semua konsekuensi atas perbuatan dia, Ma.
Bukan orang lain.
Tapi aku jadi.
Aku khawatir sekali, Des.
Semoga Elsa gak kenapa-kenapa ya, Pak.
Jauh lebih sehat.
Makanya papa boleh pulang sama dokter.
Bibir kamu kenapa itu?
Tadi di jalan sebelum ke sini ada sedikit masalah sama orang.
Saya bantuin Randy.
Ada sedikit masalah panjang ceritanya, Pak.
Tapi alhamdulillah semuanya baik baik aja.
Ini mau kamu cek dulu nggak ke dokter?
Nggak usah apa, nggak apa-apa.
Lain kali jaga kesehatan.
Jaga keselamatan kamu.
Ingat, sebentar lagi kamu akan jadi bapak untuk dua orang.

Insya Allah pasti saya jaga.
Din, kamu sempet telepon teleponan sama Elsa nggak?
Atau Elsa sempat nelfon kamu nggak?
Apa ada hubungannya sama berita perselingkuhan dia sama Ricky?
Sebaiknya aku gak bilang salah.
Sebaiknya aku gak bilang soal ini sama papa sama mama.
Lagi pula berita ini juga belum tentu benar.
Aku dari kemarin belum hubungin Elsa sih, Pak.
Yaudah kita jalan yuk.
Hadiah dari Mas Al, Pa. Katanya buat aku ngampus.
Mungkin juga karena hadiah pernikahan aku sama Mas Al yang udah 8 bulan.
Padahal aku kan nggak bisa nyetir mobil.
Kasih mobil ya? Dulu Elsa sudah sangat menghancurkan.
Kamu, Ndin. Sampai benar-benar.
Tapi Tuhan punya cara buat mengangkat kamu kembali ke kehidupan yang sepantasnya kamu dapatkan.
Kehidupan yang jauh lebih baik.